Rupa-rupa cara merayu warga Jakarta.
Selanjutnya calon gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dijaga 55 personil keamanan gabungan saat kembali belusukan.
Hal ini dilakukan untuk menghindari adanya aksi penolakan.
Seperti yang terjadi di wilayah Rawabelong, Jakarta Barat pada Rabu sore.
Kamis pagi, Ahok kembali belusukan.
Kali ini ia berkunjung ke wilayah Tanjung Barat, Pejaten Timur, Jakarta Selatan.
Kunjungan Ahok ini dijaga ketat pasukan keamanan gabungan.
Dari Kepolisian Daerah Metro Jaya, Kepolisian Resor, dan Kepolisian Sektor.
Kepala Polsek Pasar Minggu, Kompol Holden Sirait menyatakan,
Hal ini sengaja dilakukan untuk mencegah adanya aksi penolakan terhadap Ahok seperti sebelumnya.
Apalagi tak jauh dari lokasi Ahok blusukan.
Terdapat poster besar berisi anjuran demo mengecam Ahok.
Yang akan dilaksanakan pada Jumat esok.
Ya kalau kita mah bukan melihat dari ada penolakan atau tidak.
Tapi kalau ada istilahnya pejabat atau orang-orang yang dianggap punya pengaruh besar.
Kita selalu melakukan pengamanan.
Sebelumnya, hari Rabu kemarin di tengah kunjungannya ke Rawa Belong, Jakarta Barat.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok mendapat penolakan dari sebagian warga.
Warga datang dengan poster dan meneriakkan penolakan terhadap Ahok.
Enggan menanggapi aksi tersebut, Ahok memilih berjalan cepat menjauh dari lokasi.
Dan bertolak ke markas kepolisian sektor Kebonjeruk dengan menggunakan mikrolet.